Meski Bandara Internasional Igusti Ngurah Rai telah dibuka dan beroperasi.
Masih banyak calon penumpang yang tidak berangkat dengan pesawat dan terpaksa menggunakan jalur darat.
Mereka tidak kebagian tiket pesawat setelah sebelumnya melakukan refund.
Antrean calon penumpang di customer service maskapai Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai Bali masih terjadi.
Kebanyakan mereka adalah calon penumpang yang ingin mengurus tiket keberangkatan.
Meski bandara telah dibuka sejak Rabu sore, tidak semua calon penumpang bisa diterbangkan.
Para calon penumpang ini tidak mendapat tiket untuk penerbangan selanjutnya.
Karena sudah terlanjur melakukan refund atau mengembalikan tiket sebelumnya.
Sebagian calon penumpang memilih jalur darat dengan menggunakan bus yang difasilitasi otoritas bandara.
Untuk tujuan Bali Surabaya, penumpang membayar biaya sebesar Rp300.000.
Sedangkan untuk tujuan Jakarta dikenakan biaya Rp600.000 per orangnya.
Erupsi kan, jadi kita mau refund tiket dari Lion.
Terus rencananya gimana jadinya?
Jadi kita rencananya paling naik bis itu pulang ke Bandung.
Kecewa nggak sih gitu dengan penutupan?
Kecewa, kecewa sih kecewa, tapi ya gimana lagi, alam cuman gitu.
Infonya sih dari tadi bilangnya sih malam ini udah ada.
Meski waktu tempuh lebih lama.
Penumpang menganggap perjalanan darat lebih pasti daripada menggunakan pesawat.
Yang sewaktu waktu bisa dibatalkan kembali jika cuaca tidak mendukung.
Nandang Risada Astika, Denpasar.